Agus alias Kusmayadi, tersangka kasus mutilasi perempuan hamil Nur Atikah, menjalani rekonstruksi di tiga lokasi berbeda di Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten, Senin siang.
Selain tersangka utama, polisi menghadirkan saksi kunci bernama Erik.
Rekonstruksi dijaga ketat oleh polisi bersenjata.
Puluhan aparat kepolisian Resor Kota Tangerang melakukan sterilisasi di lokasi kontrakan Nur Atikah, korban mutilasi, di Kecamatan Cikupa, Tangerang.
Polisi bersenjata diterjunkan untuk mengamankan tersangka dari amukan warga yang menyaksikan rekonstruksi.
Rekonstruksi berlangsung di tiga lokasi berbeda, yakni di rumah kontrakan korban, tempat pembuangan tangan korban, dan rumah makan Padang tempat tersangka bekerja.